Iya, Bu. Ada yang bisa saya bantu? Saya minta sama kamu.
Jangan dekatin ayah. Jangan coba-coba mendekat sama ayah. Permisi, Ibu. Nunggunya udah lama ya? Enggak, Ibu.
Juga baru sampai kok. Duduk dong, sayang, duduk. Maaf ya, Ibu. Nggak apa-apa. Cahaya, kamu mau pesan apa? Kamu mau
Makan apa hari ini? Saya, aduh. Atau kamu mau cobain seafood? Siput. Bukan siput, sayang. Seafood, makanan laut, udang, kepiting, cumi. Saya nggak tahu tuh, Bu. Ya maklum, saya kan belum pernah makan seperti itu, Bu.
Kasian anakku. Dia benar-benar belum pernah merasakan apa.
Yang seharusnya jadi miliknya sejak kecil.
Kecil. Kalau gitu Ibu pesankan saja ya, Cahaya, kita coba ya. Ya. Gimana? Enak nggak? Enak sekali, Ibu. Ayo sayang, habisin. Iya. Nontalita.
Nontalita. Non. Nontalita.
Kenapa, Non? Non? Non? Si Raka ke mana sih? Kok belum pulang-pulang juga sih? Apa aku telepon
Aja ke sana ya. Biar telepon ayah aja, bicara sama ayah. Halo? Halo? Halo, siapa ini? Ini siapa? Kamu siapa? Orang aku tanya duluan kok. Loh, kamu kan yang nelpon, jadi kamu harus kasih tahu.
Duluan siapa kamu, setelah itu baru kamu bilang mau ngomong sama siapa. Kamu itu pembantu baru.
Ya, Mas, dari kampung ya, Mas ya? Bukan, ini posko banjir. Pak, Pak, Pak, Bapak kok ngomongnya gitu itu kalau nyari nyonya gimana, Pak? Halo? Halo, Ayah, ini nenek, Ayah. Oh, nenek. Iya, ada apa, Nek? Gimana ya? Hmm? Opornya enak enggak? Opor ayam. Opor? Nenek kan
Suruh si Raka nganter opor kesukaan kamu. Aduh, mana bikinan nenek sendiri.
Aduh, ayah, nggak nyampe ayah ya? Hah? Belum, ayah belum terima, Nek. Kurang ajar tuh anak. Nenek kan suruh dia.
Gimana sih? Nenek nggak mau. Kan biarin nanti nenek. Halo, Nek. Ada apa sih, Nek? Ayah, ternyata Raka bohong ini. Aduh, opor.
Nggak sampai ke kamu ya. Ya udah gini aja deh. Gini.
Aja nanti kita makan ya sama-sama ke tempat opor yang kesukaan nenek itu ya. Sama-sama kita makan di sana ya, ya, ya. Ya, tapi ayah ini udah makan ya, udah kenyang. Ya udah, kalau gitu.
Nenek marah-marahin aja lagi si Raka nih. Eh, iya, jangan.
Jangan, Nek, ayah berangkat sendiri ke sana. Ya, ya, ya, ya. Iya, Nek. Bapak? Bapak nggak ikut. Gimana? Enak kan?
Enak sekali, Nek. Iya dong, opor favorit nenek. Oh iya, Nek, ayo.
Punya cerita lucu loh, Nek. Jadi waktu itu kan ayah mau berangkat.
Kerja di ini rumah sakit. Ayah terlambat bangun, Nek. Ayah.
Langsung ganti baju, ayah siap-siap, terus begitu.

Ada yang palsu di dalam dirinya. Waktu itu ayah juga inget Raka lagi.
Kelihatannya mereka deket banget.
Ya. Aku bener-bener udah kalah ini. Oh iya ya. Aku kan janji. Aku mau
Ibu itu terus ngedeketin ayah. Aku harus cepat-cepat.
Saya minta sama kamu, jangan dekatin ayah. Jangan coba-coba mendekat sama ayah. Kenapa ya? Kenapa? Kenapa? Kok malah nanya kenapa? Mengganggu.
Kok bisa mengganggu?
Kok tanya lagi?
Kenapa tanya lagi?
Makanya, kalau nggak mau ditanya, kasih jawaban yang benar.
Lagi pula memangnya kenapa kalau saya dekat-dekat dengan Cahaya?
Kan kamu sendiri sudah bilang kalau Cahaya itu bukan anak kandung saya.
Terus kenapa kamu harus takut?
Sekarang, melihat kamu takut saya dekat-dekat dengan Cahaya, saya jadi curiga.
Jangan-jangan kamu bohong.
Jangan-jangan Cahaya itu memang anak saya yang kamu culik 20 tahun.
Udah dibilangin berkali-kali tetap ngotot.
Bukan, bukan, bukan.
Terserah kamu mau ngomong apa sekarang.
Cepat atau lambat, saya pasti akan bisa menemukan bukti bahwa Cahaya itu memang anak saya.
Dan pada saat saya sudah menemukan semua bukti-bukti itu,
Kamu akan saya lenyapkan dari muka bumi ini.
Jangan pernah berharap kamu bisa melihat cahaya lagi.
Sekarang saya ada kerjaan yang jauh lebih penting daripada ngurusin kamu.
Kalau kamu masih mau di sini, silakan.
mau ngapain disini
Jadi gimana, Kang?
Lo sama Ayah tambah deket ya kayaknya.
Lo gak usah cemburu deh. Gue di sini karena
oleh itu saya tidak dapat pasang ber rumor
Ayah bukan karena nenek kan?
Semua juga tahu. Ya. Tapi lu kan tahu.
Gue belum siap buat hubungan baru.
Lo bener-bener keras kepala ya.
Dan lo bener-bener maksa gua harus bertindak demi Cahaya.